Ketangkap, cepat diadili juga kayak yang lainnya, karena sudah menghilangkan.
Nyawa orang kan, ya jangan enak berkeliaran di luar lah.
Saudara, keluarga korban pembunuhan dan rudapaksa oleh geng motor di Cirebon.
Meminta keadilan agar tiga pelaku utama yang masih buron segera ditangkap.
Ibunda Vina tak kuasa menahan tangis mengingat kasus kematian putrinya yang
Belum juga diusut tuntas setelah 8 tahun berlalu. Ibunda Vina berterima kasih.
Karena sejumlah pihak kembali membantu mengungkap kasus ini, sehingga tiga pelaku.
Utama pembunuhan dan ruda paksa anaknya masih bisa segera ditangkap polisi.

Orang membantu orang tua. Dari.
Kepada kuasa hukumnya, Hotman Paris,
Kakak Vina menceritakan bagaimana ia mengungkap kejanggalan awal kasus kematian adiknya.
Awalnya kematian Vina dan kekasih disebut sebagai kasus kecelakaan lalu lintas.
Namun karena melihat sejumlah barang bukti seperti motor yang tidak rusak.
Semua bukti ke polisi hingga akhirnya kematian ini diusut sebagai kasus pembunuhan.
Keluarga berharap tiga pelaku pembunuhan Vina yang masih buron bisa segera ditangkap.
Saya kasih rekaman itu, terus bukti bahwa HP almarhum adik saya masih utuh, terus motor juga masih utuh, itu saya kasih semua foto.
Bukti-bukti itu nggak lama ada berita bahwa pelaku ketangkap.
Enggak langsung 8 orang, itu 7 orang dulu.
Oke, dari Bapak ada yang mau diutarakan?
Terkait dugaan salah satu pelaku buron yang masih berada di Jakarta,
Polda Metro Jaya menyebut sudah berkoordinasi dengan Polda Jabar.
Untuk mencari buronan pembunuh kasus Vina di Jakarta.
Polda Metro Jaya pastikan siap membantu mencari.
Dan menangkap pelaku pembunuhan yang masih buron dan berada di Jakarta.
Sedikit. Di tempat sepi ini ya, Mas? Iya, di sini kejadiannya, Mas.
Kabid Humas Polda Jawa Barat.
Tentang informasi dari teman-teman media ini.
Jadi pada prinsipnya Polda Metro Jaya.
Yang diterima oleh Polda Metro Jaya.
Di wilayah luar wilayah Polda Metro Jaya.
Polda Metro Jaya siap membantu.
Saudara, Polda Jabar telah merilis ciri-ciri dari tiga buronan pembunuh Vina Cirebon.
Yang saat ini masih dalam pencarian dan pengejaran.
Saat ini berusia 30 tahun dengan ciri-ciri khusus.
Ada ciri-ciri terkait tinggi
Kemudian ada buronan pembunuh Vina kedua.
Usia pada tahun ini sekitar 31 tahun.
Dengan ciri-ciri khusus juga ada tinggi badan.
Polisi mengidentifikasi Dhani dengan ciri khusus.
Tinggi badan 170 cm.
Tiga orang pelaku pembunuhan Vina dan Eki.
Ketiga buronan adalah Pegi alias Perong.
Warga desa Banjarwangunan, Kecamatan Mundu,
Kepala Desa Banjarwangunan Sulaiman.
Gilang sudah meminta warga desa Banjarwangun
Melalui RT RW setempat.
Kami menghubungi RT RW melalui grup.
Kan ada di WhatsApp saya.
Ada di HP saya ada grup RT RW.
Desa Salah itu RT ada 46.
Khawatirnya ini kami termasuk.
Ada 13 pengembang yang ada di Desa Banjarwangunan ini.
Polisi tidak hanya memperhatikan kasus ini.
Hanya karena mendapat sorotan publik.
Yang menyoroti kisah Vina.
Kita cuma menyerahkan aja sama kepolisian.
Tapi dari Bapak kan sebagai keluarga.
Komisi Kepolisian Nasional Kompolnas meminta
Kepolisian melakukan pendekatan khusus.
Untuk mengungkap identitas tiga tersangka.
Yang saat ini masih buron.
Karena penerbitan status DPO oleh kepolisian.
Tanpa adanya foto atau sketsa dari tiga tersangka yang saat ini masih buron. Ketiga.
Saya sebagai penyidik, saya beberapa kali itu membuat sketsa wajah dari keterangan.
Atau pelaku yang lain. Pertanyaan saya, apakah dulu dilakukan? Dari keterangan.
Para pelaku yang lain, sudahkah dilakukan sketsa
Saya pernah ketika menangani kasus pembunuhan Sari Dewi di Hotel Sahid, malah pematung.
Yang membantu saya untuk merekonstruksi wajah dari pelaku itu. Nah ini kalau tidak dibuat berarti temuan salah satu kelemahan.
Dimungkinkan atau yang diduga menjadi lokasi terkini dari.
Ketiga buron ini banyak berseliweran begitu, Cindy dan juga saudara.
Saudara di media sosial. Ini kami telah mengonfirmasi kepada Polda Jabar, begitu Cindy dan juga saudara.

Dan pihak kepolisian menyebut bahwa memang informasi-informasi ini tengah dikumpulkan dan juga masih dalam proses pencarian.
Terkait kebenaran dari informasi-informasi tersebut. Dan Cindy dan juga
Saudara, diduga memang kalau berdasarkan keterangan.
Yang diberikan oleh kepolisian dari Polda Jabar, ketiga DPO ini merupakan.
Warga Banjarwangunan Cirebon. Namun memang setelah kemudian kasus ini kembali viral dan juga info.
Informasi terkait hal ini sudah menyebar.
Ada dugaan ketiga pelaku ini sudah kemudian berpindah lokasi, berpindah tempat ke luar Cirebon.
Untuk itu memang koordinasi ini juga dilakukan oleh pihak kepolisian dari Polda Jabar kepada kepolisian-kepolisian.
Dari wilayah lain. Bahkan tadi Cindy dan juga saudara, Polda
Metro Jaya juga menyebut bahwa pihaknya ini siap membantu jika kemudian dugaan salah satu dari.
Ketiga DPO tersebut ini berlokasi di Jakarta, ini akan ditindaklanjuti.
Oleh Polda Metro Jaya. Dan Cindy dan juga saudara.
Dan juga saudara, kasus ini memang sudah 8 tahun.